Pemerintah berencana membuat unit kerja berbentuk lembaga untuk menjalankan fungsi.
Mensosialisasikan nilai-nilai Pancasila ke masyarakat.
Hal ini disampaikan oleh Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan usai rapat terbatas Senin kemarin.
Luhut ditunjuk untuk membentuk unit kerja ini karena dirinya lah yang menggagas upaya pemantapan nilai Pancasila.
Pembentukan unit kerja nantinya akan melibatkan sejumlah tokoh nasional, purnawirawan TNI, serta tokoh agama.
Setelah terbentuk, unit ini bertugas memantapkan penyebaran nilai Pancasila di lembaga pendidikan.
Kementerian dan lembaga pemerintahan, serta organisasi kemasyarakatan.
Dalam satu minggu ke depan, peraturan presiden untuk membentuk unit kerja ini akan disiapkan.
Dan nanti ini bekerja terus terang saja tidak hanya bicara filosofi seperti arahan Presiden tadi.
Tapi bicara detail bagaimana implementasi nanti di pendidikan SD, SMP, SMA, di KLKL.
Di lembaga-lembaga pemerintahan, di organisasi-organisasi misalnya seperti. Rencana pembentukan unit kerja Presiden pemantapan ideologi Pancasila dan ditingkatkan setara kementerian masih terus.
Dimatangkan dan untuk memperbarui sejauh mana pematangan realisasi rencana tersebut hingga malam ini kita bergabung dengan koresponden Edo Ekariski di Istana Negara. Edo, selamat malam. Sudah sejauh mana sebenarnya penyusunan lembaga UKP Pemantapan Ideologi Pancasila ini hingga malam hari ini? Indra, melihat hasil rapat terbatas kemarin, persiapan pembentukan unit kerja ini.
Sejauh ini masih disiapkan oleh Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan.
Memang masih belum jelas sebenarnya sejauh mana dan atau seperti apa kerangka dari unit kerja ini.
Serta penjabaran secara mendetil bagaimana proses kinerja yang akan dilakukan dari UKP ini.
Kita masih harus menunggu satu minggu ke depan setelah Menko Maritim sendiri bersama salah satu tokoh nasional.
Salah satu akademisi nasional saya melihat kemarin itu Profesor Yudi Latif.
Merembukan atau membentuk susunan draft pembentukan unit kerja ini yang nantinya langsung akan disampaikan oleh Istana Kepresidenan dan Presiden itu sendiri.
Setelah draft ini disiapkan dan sudah siap untuk diluncurkan.
Nantinya peraturan presiden lah yang akan melegalisasikan pembentukan unit kerja ini.
Jadi masih sejauh ini belum ada update tersendiri, Indra, terkait dengan persiapan pembentukan unit kerja.
Masih terus dimatangkan dan digodok begitu ya.
Tetapi saya ingin bertanya tentang beberapa waktu terakhir ini sepertinya istana sangat concern tentang soal Pancasila.
Kemudian soal intoleransi dan lain sebagainya.
Karena kalau kita lihat sudah ada rencana juga pembentukan Satgas Pencegahan Tindakan Intoleran.
Kemudian sekarang muncul rencana pembentukan unit kerja presiden bidang pemantapan ideologi Pancasila.
Apa sebenarnya yang mendasari?
Ataukah ada?
Adakah informasi yang Anda dapatkan?
Ada apa sebenarnya atau seberapa urgentkah terkait dengan hal ini sebenarnya?
Indra, dalam satu bulan terakhir kita mengetahui pemerintahan Jokowi JK kerap mendapatkan lemparan-lemparan.
Semacam lemparan-lemparan isu terkait dengan masalah intoleransi di tengah masyarakat.
Dan juga permasalahan-permasalahan yang terkait juga dengan radikalisasi yang berlangsung di masyarakat.
Hal ini.
Tentunya membuat resah tersendiri bagi pemerintahan khususnya Presiden Joko Widodo.
Dalam konteks pembentukan unit kerja pemantapan nilai Pancasila.
Sudah disampaikan oleh Presiden dalam rapat terbatas kemarin.
Bahwa Presiden melihat kondisi toleransi antar sesama umat manusia di dunia.
Dianggap sejauh ini tengah melewati masa-masa yang cukup kritis.
Begitu juga dengan pemahaman paham radikalisasi yang juga terus mengemuka di dunia.
Dan ditakutkan akan berkembang biak hingga ke Indonesia.
Hal itulah yang menjadi pertimbangan dasar Presiden.
Mengapa sejauh ini permasalahan permasalahan terkait intoleransi dibahas dan dibentuk juga unit sampai unit kerja pemantapan nilai ideologi Pancasila.
Presiden menginginkan bahwasannya ideologi Pancasila ini terus dimatangkan dan didoktrinkan kepada masyarakat.
Untuk menghindari pemahaman-pemahaman radikal dan juga.
Prinsip-prinsip intoleransi yang sejauh ini memang menjadi permasalahan di masyarakat.
Hal itulah sebenarnya, Indra, yang mendasari mengapa sejauh ini Istana Kepresidenan mengambil concern yang cukup banyak.
Terkait dengan permasalahan-permasalahan yang ada di masyarakat sejauh ini. Indra. Ya.
Terakhir Edo, ini masih memang masih digodok dan semangatnya tentu saja sangat bagus ketika ada Satgas Pencegahan Intoleran.
Berarti kita berharap tidak ada lagi tindakan-tindakan yang intoleran.
Kemudian pemantapan ideologi Pancasila.
Yang tentu saja kita berharap bisa benar-benar diaplikasikan dalam seluruh aspek kehidupan di republik ini.
Tapi pertanyaan begini, ketika Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan disebut sebagai penggagas hal ini.
Kemudian mengatakan bahwa UKP ini nanti setingkat kementerian. Pertanyaannya terkait dengan hal ini.
Apakah ini nanti tidak akan tumpang tindih dengan Kementerian Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan?
Yang saat ini dijabat oleh Puan Maharani.
Ataukah sebenarnya soal ini harusnya berada di bawah tanggung jawab?
Dari Kementerian Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Bicara permasalahan tumpang tindihnya, mungkin bisa dikatakan kinerja dari unit kerja.
Ataupun kementerian yang sudah sebetulnya mengurusi permasalahan-permasalahan mengenai
Urusan hubungan antar manusia di Indonesia dan juga mengenai pemahaman ideologi yang ranahnya memang ada di Menko Polhukam.
Dalam konteks pembentukan unit kerja ini, Indra, Presiden menginginkan memang adanya unit khusus yang bertugas secara fokus.
Dalam pemantapan sebuah ideologi yang dinamakan ideologi Pancasila di Indonesia ini.
Dan selain itu kita juga harus melihat, Indra, ada beberapa aspek yang harus kita kritisi ketika memang unit kerja ini akan dibuat rencananya.
Dengan setingkat dengan kementerian dengan rencananya akan dikeluarkan perpres nanti.
Unit kerja ini nantinya akan memakan, tentunya memakan anggaran pendapatan belanja negara atau APBN.
Artinya masyarakat perlu mengetahui sebenarnya targetnya sejelas apa target yang ingin dicapai.
Dari unit kerja yang akan berlangsung, akan berjalan ini.
Dan sebenarnya apakah pemerintah memberikan ukuran-ukuran tersendiri dari proses program-program kerja yang akan dilakukan oleh unit kerja pemantapan Pancasila.
Permasalahannya Indra, berbicara masalah ideologi, berbicara masalah doktrin yang akan dijalankan oleh masyarakat sejauh ini memang tidak ada.
Kita tidak bisa melihat ukuran-ukuran yang jelas dan di situlah sebenarnya tugas pemerintah untuk mempertegas dan memperjelas kepada masyarakat bahwasanya unit kerja ini memang dibutuhkan untuk berjalannya atau pemantapan ideologi Pancasila ke depannya di masyarakat Indonesia. Indra. Baik, kita berharap semoga memang ada output yang sangat jelas ketika